Kalau PJ berhasil ngambil di game 1.
Kelapa Gading gitu. Begitu pilih Kelapa Gading,
Tapi toh akhirnya Bu Mega kalah juga sama SBY.